Seorang sopir angkutan mudik di Terminal Bus Gayatri, Tulungagung, Jawa Timur.
Diketahui positif mengkonsumsi narkoba.
Sopir bus ini ketahuan telah mengkonsumsi sabu.
Lewat hasil tes urin sesaat sebelum keberangkatan bus menuju Bandar Lampung.
Polres dan Dinas Perhubungan serta BNNP Tulungagung.
Telah menggelar rem cek dan tes kesehatan bagi para pengemudi angkutan Lebaran.
Hasilnya, 1 dari 10 sopir bus angkutan Lebaran yang diperiksa.
Dinyatakan positif mengonsumsi narkoba jenis sabu.
Selain hasil tes urin yang positif, polisi juga menemukan alat hisap sabu.
Yang disimpan di dalam bus oleh pelaku.
Kepada petugas, pelaku mengaku menggunakan narkotika sebagai doping selama mengemudikan bus.
Dari pengecekan ramcek hari ini kami temukan.
Ada satu orang pengemudi bus dari salah satu perusahaan otobus, Puspajaya.
Ini terindikasi menggunakan psikotropika dengan hasil cek urin positif di amfetamin dan metamfetamin.